Siapa yang tak kenal dengan rasa legit buah durian?
Iya, di Kabupaten Probolinggo, tepatnya di lereng Gunung Bromo.
Terdapat kampung buah durian dari varietas bidadari.
Di sana pengunjung bisa memetik dan memakan langsung buah durian dari pohonnya.
Bagaimana sensasinya? Berikut liputannya.
Di Kecamatan Lumbang, Kabupaten Probolinggo inilah wisata Kampung Durian berada.
Lokasinya yang cukup dekat dengan air terjun Madakaripura.
Membuatnya cukup mudah dijangkau oleh para wisatawan.
Selain pesona alamnya, di perkampungan ini bisa ditemui banyak pohon durian yang menggoda selera.
Salah satunya adalah Kampung Durian di Desa Negorojo.
Di lokasi ini pengunjung bisa memilih durian yang disuka.
Dan melihat langsung bagaimana cara memilih durian yang matang dagingnya.
Rata rata varietas durian di lereng Bromo ini merupakan jenis bidadari.
Di mana bisa dikenali dari tekstur.
Yang tidak terlalu besar, namun daging buahnya sangat tebal dan bijinya kecil.
Dan untuk rasanya, tak kalah nikmat dengan durian varietas favorit lainnya.
Durian Lumbang ini teksturnya sangat lembut sekali.
Kemudian warnanya itu kuning merona, sehingga namanya adalah durian bidadari.
Rasanya sangat menggoda seperti bidadari.
Selain buahnya enak, penikmat durian bisa merasakan sensasi tersendiri.
Dengan menikmati durian langsung dari pohonnya.
Langsung bisa metik itu ya kelebihannya.
Untuk harga gimana? Jauh lebih murah daripada di dagang atau bagaimana?
Ya, lebih murah karena dia langsung ke petani.
Anda penasaran dengan kampung durian?
Silahkan datang ke Desa Negorojo saat musim durian antara bulan September hingga Desember.